Ya, kontingen Indonesia menambah lagi satu medali emas lewat cabang olahraga para atletik.
Turun di nomor 100 meter putri kategori T42, atlet Indonesia Tiarani Karisma Evi sukses menjadi yang tercepat di lintasan.
Tampil di lintasan nomor 4, sprinter andalan Indonesia Tiarani Karisma mengawali lomba dengan sangat baik.
Tiarani langsung melesat meninggalkan lawan-lawannya dan berhasil melintasi garis finish sebagai yang tercepat dengan catatan waktu 14,98 detik.
Tempat kedua dan ketiga diduduki oleh sprinter Jepang Maekawa Kaede dan Tozawa Tomomi.
Sebelumnya, Tiarani yang tampil di nomor lompat jauh di Asian Para Games juga sukses merebut medali perak.